Pemerintah memastikan ibu kota negara akan segera pindah ke Kalimantan Timur.
Salah satu bangunan dari ibu kota negara baru yang menarik perhatian publik adalah burung Garuda di Istana Negara.
Desain tersebut merupakan karya dari seniman Nyoman Nuarta yang dipilih lewat sayembara oleh Kementerian PUPR.
Desain burung Garuda tersebut menuai kritik dari gabungan 5 Ikatan Arsitek Indonesia.
Dikutip cnnindonesia.com, kelima asosiasi tersebut menilai desain burung Garuda tersebut tidak mencerminkan kemajuan Indonesia dan tidak mencerminkan konsep ramah lingkungan.
Berdasarkan keterangan resmi yang diterima CNN Indonesia pada 31 Maret, Nyoman Nuarta menyatakan bahwa dipilihnya desain burung Garuda untuk Istana Negara sebagai simbol pemersatu bangsa Indonesia.
Selain itu, desain burung Garuda juga mencerminkan perwujudan.
Untuk pencapaian sinergi antara seni, sains, dan teknologi.
Selain menjadi kantor pemerintah pusat, kawasan Istana Negara tersebut juga akan dilengkapi dengan museum dan galeri.
Pemindahan ibu kota negara dari DKI Jakarta ke wilayah Kalimantan Timur diumumkan oleh Presiden Jokowi pada 2019 lalu.
Pemerintah juga menyatakan ibu kota negara baru tersebut mengusung konsep ramah lingkungan.
Dan akan dipenuhi ruang terbuka hijau.